Kasus mantan istri menabrak mantan suaminya dengan mobil pada Maret lalu di Pekanbaru, Riau memasuki babak baru.
Kini Chandra yang jadi korban juga ditetapkan sebagai tersangka oleh Polda Riau akibat dugaan penganiayaan mantan istrinya Heldi Susanti.
Peristiwa itu berawal saat Chandra dan mantan istrinya cekcok gara-gara soal hak asuh anak.
Hingga akhirnya Chandra ditabrak dengan mobil yang dikemudikan oleh mantan istrinya itu hingga tertimpa pintu pagar.